Halo. Assalamualaikum, Beh. Apa? Mancing lagi? Aduh, sebenarnya saya mau mancing bareng-bareng. Tapi
Kalau cuma jadi penonton, kayaknya kurang seru, Beh. Jadi suka geger-getar sendiri.
Alhamdulillah, Babe mau minjemin saya. Aduh, terima kasih atuh. Assalamualaikum.
Iya. Gimana? Boleh, Pak Haji. Saya suka tinggal di sini. Rumahnya juga bagus. Iya. Kalau begitu.
DP-nya dong. Wah, kalau bicara DP nanti, Pak Haji. Saya harus ngobrol dulu sama istri saya. Soalnya
Bakal tinggal di sini bukan saya, tapi istri saya juga. Dulu nih Pak Haji, teman saya gara-gara
Nggak ngomong sama istrinya. Wah, berantem ngamuk istrinya. Iya, dah.
Iya. Iya. Apa lu, Tis? Saya males ceritainnya, Jak. Biar.
Gue aja yang cerita, Jack.
Bapaknya Tisna itu kan sekarang lagi demen mancing.
Sama Babe, sama Haji Murod.
Terus bapaknya Tisna minta dibeliin alat pancing.
Terus? Saya lagi nggak punya uang buat beliinnya.
Tuh kan, Tis. Usulan gue sama dengan usulan ojak.
Pur, saya minjem motor kamu ya buat beli bensin.
Gue ngojek pakai apaan?
Kalau gitu kamu antar saya atuh.
Kaki nyari-nyari bensin.
lagi nyari nyari bensin
Mot, hanya orang gila yang mancing di daratan mah.
Tapi kalau cuma pengen pancingan terus nggak dibeliin sama anak saya.
Oh, Bapak pengen pancingan, terus kagak dibeliin sama Kang Tisna?
Terus kenapa saya yang dimarahin?
Biar keselnya hilang, mendingan mencatur dulu yuk, Pak.
Takut kalah ya, Pak?
Mot, dari kecil saya nggak pernah takut kalah.
Odi, kalau jadi orang jangan takut kalah.
Kalau kalah, coba lagi.
Kalau kalah lagi.
Nggak ada jawaban dari abah saya.

Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Belanja apa, Mak? Mau nawarin kue.
Halo. Assalamualaikum, Beh. Apa? Mancing lagi? Aduh, sebenarnya saya mau mancing bareng-bareng.
Kalau cuma jadi penonton, kayaknya kurang seru, Beh. Jadi suka geger-getar sendiri.
Alhamdulillah, Babe mau minjemin saya. Aduh, terima kasih atuh. Assalamualaikum.
Mau nelpon siapa, Pak? Si Entis, saya mau ngasih tahu biar dia nggak pusing mikirin duit.
Buat beli pancingan. Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk melakukan panggilan ini. Nggak.
Diangkat ya, Pak? Iya, Mot, pulsanya habis. Pinjam HP kamu ya. HP saya juga nggak ada pulsanya, Pak.
Mau ke mana, Pak? Main caturnya gimana? Main aja sendiri, pasti kamu menang.
Assalamualaikum, Bun Bun. Waalaikumsalam. Eh, ayah, gimana kontrakannya? Jadi dilihat? Jadi, Bun Bun, tapi ayah lagi
Iya, Mas. Mbak, bensinnya seliter berapa? 10.000, berapa liter? Maaf, Mbak, nggak jadi.
Kok nggak jadi? Mahal, Pur. Masa seliternya 10.000? Kita cari tempat yang lain aja ya.
Gue kan mau ngojek, Tis. Sudah beli aja. Kalau gitu tambahin atuh.
Bun, tadi ayah udah lihat kontrakannya Pak Haji Sodik dan ayah suka. Nah, ayah nggak tahu nih.
Bun suka apa enggak? Bunda suka apa yang ayah suka.
Ih, itu tuh yang ayah suka dari Bun Bun.
Ih, kok hidungnya Bun Bun megar-megar?
Alhamdulillah, saya senang kalau Mpok mau terima kue-kue saya. Besok anak saya si Tati yang
Antar kue-kuenya ya. Iya, Mak. Makasih, Pok.
Tat, lo lagi ngapain? Ya, Mak. Tati lagi nggak ngapa-ngapain, Mak. Ke rumah emak. Emang ada pesanan kue,
Mak. Oh, buat dititipin di warung. Ya, Mak. Tati telepon Mbak Surti sekarang.